Menjelang buka puasa, selain kita harus menahan lapar dan haus, salah satu tantangan Anda adalah bau mulut.
Nah, bagaimana kita bisa mencegah bau mulut ini?
Salah satu solusinya adalah mengkonsumsi yogurt saat berbuka puasa.
Yogurt merupakan produk olahan susu yang telah difermentasi.
Sepertinya gampang ya untuk mengolah yogurt.
Mau coba di rumah? Boleh, tapi Anda harus meluangkan waktu lebih dari 20 jam untuk membuat yogurt yang sehat.
Pertamanya kita menggunakan 8 tipe probiotik di kita punya yogurt.
Jadinya pasti berbeda dengan banyak yogurt yang di luar sana yang hanya menggunakan 1 sampai 5 saja tipe probiotik.
Yogurt mengandung bakteri baik yang kita kenal dengan probiotik.
Selain bermanfaat menjaga kesehatan saluran pencernaan dan meningkatkan imunitas tubuh,
Tahukah Anda ternyata probiotik dalam yogurt ini bisa menghilangkan bau mulut yang sering kali muncul saat kita sedang berpuasa?
Ahli gizi Dr. Feni Nugraha mengatakan selama kita berpuasa, bakteri yang berkumpul dalam mulut akan jadi gas bernama hidrogen sulfida.
Gas inilah yang menyebabkan bau tidak sedap pada mulut.
Yogurt bisa menjadi solusi untuk menghilangkan hidrogen sulfida.
Nah, salah satu masalah yang dapat terjadi selama bulan puasa adalah adanya bau mulut.
Si yogurt sendiri mengandung bakteri yang baik, yang sangat baik untuk mencegah atau mengatasi terjadinya bau mulut selama bulan puasa.
Probiotik yang sudah dicampur dengan susu harus didiamkan dalam suhu tertentu agar nantinya menjadi yogurt.
Wow, ini adalah susu yang sudah kita kasih probiotik.
Dan saat ini adalah proses fermentasi ya.
Iya, jadi ini adalah susu yang sudah difermentasi selama 12 jam.
Jadi konsistensinya seperti ini, tapi ini belum jadi Greek yogurt.
Wow, jadi masih ada proses selanjutnya setelah difermentasi 12 jam.
Tidak hanya menyehatkan, Greek yogurt pun bisa dikreasikan jadi beragam menu yang cocok untuk sajian Anda berbuka puasa.
Maggie Kalista, Denny Irvan, CNN Indonesia.